Dadang mah gak ngerti soal asuransi, Doi.
Dia mah motornya hilang juga nggak dicariin.
Tinggal beli yang baru.
Eh, jangan sembarangan ngomong kamu, Ceng.
Ini motor kalau hilang saya cari lah.
Beda motor kamu. Second lagi.
Hilang mah sebodoh teuing.
Selalu ada alasannya.
Istri itu harus disayangi.
Tidak boleh dimarahi.
Kalau orang berbuat salah.
Tegur dengan lemah lembut.
Kontes susah disuruh ngaji.
Susah disuruh ngaji.
Susah disuruh sholat.
Iya, khususnya sholat subuh.
Cepat pulang, marahi istrimu.
Iya Pak Ustadz, assalamualaikum.
Tunggu, tunggu, tunggu. Belum selesai.
Anak kalau sudah umur 7 tahun tidak mau sholat.
Pukul supaya dia mau sholat.
Tapi harus dengan kasih sayang.
Bukan dengan pukulan kasar.
Sekarang waktunya pulang.
Iya, Pak Ustadz. Assalamualaikum.
Kenapa kamu bohong, Jang?
Seharusnya kamu ngomong dari awal.
Kalau hilangnya itu di parkiran.
Ya malu lah dia, Doi.
Orang hilangnya karena traktir-traktir cewek.
Pamer-pamer sama cewek.
Kalau pamer itu barang sendiri.
Ini pamer sama sindikat motor ya.
Udah buruan sana.
Ambil surat-suratnya.
Saya tunggu di sini.
Kamu gak tanggung jawab banget.
Gak ada tanggung jawabnya.
Ya, barusan sih udah laporan ke polisi.
Tinggal ke kantor asuransinya aja.
Ngurusin asuransi motornya si Idoi.
Mudah-mudahan aja lah diganti motornya si Idoi.
Gak usah pakai gula.
Kan yang manisnya udah di sini.
gak ada tanggung jawabnya
gak ada tanggung jawabnya
Kata Pak Ustadz.
Kalau istri susah dibangunin subuh.
Akang mau pukul Neng?
Ya udah tuh pukul.
Sini tangannya sini.
Itu mah kata Pak Ustadz, bukan niatan Akang, Neng.
Jangan, ih, Neng.
Peringatan juga buat Kang Aceng.
Jangan suka genit sama perempuan yang baru dikenal.
Akang emang gak pernah genit sama perempuan, Tin.
Katanya Kang Aceh pernah ngejar-ngejar cucu.
Jadi sebenarnya ceritanya begini, Tin.
Banyak bener memang yang suka sama cucu.
Tapi cucunya deketnya sama Akang.
Padahal Akang nggak punya maksud apa-apa.
Cuma mau bantu dia aja, mau nolongin dia.
Sama kayak Akang ke Entin.
Enggak lah, Tin, Akang mah ikhlas.
Oh, berarti saya salah ya?
Saya jadi sedih.
Tapi perasaan Akang kan bisa berubah, Tin.
Kang Aceng gampang banget dikerjain.
Entin pinter bercanda nih sekarang.
Dia mah nggak betah sendirian, Tin.
Iya, saya teh sebenarnya bingung mau ke mana.
Takutnya ada yang cembokur nih.
Tahu nggak Cembokur?
Udah, nggak usah tahu lah.
Tin, saya kasih tahu ya.
Ini Aceng orangnya mah gampangan.
Gampang naksir sama perempuan.
Waduh, di sini mah korbannya udah banyak ya, Doi.
Ini nih Ujang gara-garanya Kang Dadang.
Mudah mudahan asuransinya mau ganti.
Saya emang nggak ngerti urusan begitu.
Dadang mah gak ngerti soal asuransi, Doi.
Dia mah motornya hilang juga nggak dicariin.
Tinggal beli yang baru.
Eh, jangan sembarangan ngomong kamu, Ceng.
Ini motor kalau hilang saya cari lah.
Ini motor mahal.
Beda motor kamu. Second lagi.
Hilang mah sebodoh teuing.
Mana udah bawa surat-suratnya?
Ya sebentar, Doi, ngopi dulu. Ah.
Ini tinggal di sini dulu ya.
Ntar balik lagi.
Klaksonin siapa, Neng?
Klaksonin siapa?
Ada kucing tadi di depan.
Kamu mah enak, motornya tinggal digas saja jalan.
Kalau zaman papa dulu itu belajarnya yang namanya kopling sama gas itu harus benar-benar pas.
Yang satu ngelepas, yang satu baru bisa jalan bener.
Kalau tidak, kalau salah sedikit itu bisa ngangkat begitu motornya sampai jatuh, Bapak.
Tapi untung tidak kena batu palanya.
Jadi selamat diselamatkan sama malaikat.
Terus kapan Febri belajar motornya?
Nantilah kalau kamu sudah dewasa.
Kalau sekarang mah belum boleh.
Kalau kamu sudah punya SIM, itu baru boleh.
Terus ngapain Bapak keluarin motornya?
Bapak sama ibu mau pacaran ke depan makan bakso.